Olahraga makin banyak jenisnya, makin banyak pula orang yang jatuh cinta dan menjadi pegiat.
Di 2020 ini, apa sih yang diprediksi akan makin diminati?
Tren olahraga 2020 itu lebih banyak ke sifatnya lebih banyak ke group exercise.
Jadi olahraga yang bersama-sama, bareng-bareng bersama teman dibandingkan olahraga yang sendiri.
Tipenya itu lebih sering sekarang yang diminati adalah yang sifatnya HIIT atau High Intensity Interval Training.
Yang olahraganya durasinya sempit atau cepat, tapi intensitasnya cukup tinggi karena membakar kalorinya lebih banyak gitu.
Saya pun langsung menantang diri mencoba salah satunya.
Yeay, jadi pagi ini saya mau ikut.
Latihan cross training, ini olahraganya karakteristiknya sama seperti yang tadi disebutkan sama Dokter Andi Kurniawan.
Berkelompok, angkat beban, high intensity interval training dan dilakukan dalam waktu yang sempit ataupun sedikit.
Ini pagi-pagi hari kerja loh ya, banyak yang udah standby.
Ayo kita harus jangan mau kalah.
Cross training bermanfaat mendukung tubuh untuk melakukan olahraga favorit lain para anggota. Satu lagi.
Bentuk latihannya sirkuit training selama 45 hingga
Tiap orang dalam kelompok bergantian berlatih 7 sampai 10 gerakan dengan pengulangan.
Untuk pemula harus ingat pesan ini.
Misalnya seseorang pemula ingin mengikuti grup kelas atau circuit training atau CrossFit.
Jadi sebenarnya harus ada tahapan-tahapannya terlebih dahulu.
Jadi mengangkat bebannya juga mungkin dari beban yang ringan terlebih dahulu.
Terus kemudian perhatikan teknik gerakannya.
Teknik gerakannya harus tepat gitu.
Karena ketika kita mengangkat beban dengan teknik gerakan yang salah, itu justru resiko cederanya lebih tinggi.
Fokus dulu melakukan gerakan dasar dengan benar.
Ketiga gerakan ini wajib rutin dilatih minimal 2 kali seminggu dengan tepat.
Paling tidak selama 2 sampai 3 bulan sebelum naik tingkat ke latihan beban.
Ankle satu garis. Latihan fitness di mana aja tuh sama aja.
Cross training di mana tuh aja sama aja, Mbak.
Cuman bedanya adalah cara melakukannya.
Biasanya untuk pemula itu berfokus pada form yang benar dulu.
Dilakukan outdoor,
Udara segar lebih banyak terhirup dan jika cerah,
Kayak PT.

nah sekarang bisa kita archae advertise
percaya betul ya
anya terus tugas mana depos day kongbe
bagus lah kan
Bentuk body sebenarnya gitu. Cuma.
Pas aku ngeliat ini kok rame banget, jadi seru, makin termotivasi.
Ikutan cross training kayak gini.
Kalau boxer yuk, terusin dari kuping sampai ankle. 7, 8. Aduh, akhirnya selesai juga ya.
Ya, buat saya pemula itu udah cukup melelahkan.
Pada intinya adalah olahraga ikutan tren boleh-boleh aja, tapi jangan terlalu ambisius.
Harus tetap mendengarkan tubuh kita.
Memang sih dengan berkelompok seperti ini saya semakin termotivasi untuk nambah hitungan.
Tapi apalagi untuk Anda yang motivasi olahraganya kepengen bakar kalori sama bakar lemak.
Oksigen yang masuk ke dalam tubuh harus cukup, jangan sampai terlalu terengah-engah ya.
Daniel Ahri, Arief Tidiawan, Jakarta.